Tak sekedar perebutan kursi dan juga pertarungan antar koalisi.
Pilkada DKI Jakarta 2017 ini semakin menarik untuk diamati.
Menilik dari tiga sosok figur yang beradu ini.
Gaya kepemimpinan pun menjadi salah satu faktor kekuatan.
Untuk menghimpun basis dukungan dari masing-masing calon gubernur.
Tak hanya panas lantaran tiga kutub koalisi yang bertarung.
Jalan menuju Pilkada DKI Jakarta 2017 diprediksi juga semakin menarik.
Karena tiga figur calon gubernur yang bersaing.
Tak sedikit yang menilai gaya kepemimpinan calon gubernur Agus Harimurti Yudhoyono.
Mirip dengan sang ayah, apalagi keduanya memiliki latar belakang militer.
Kehadiran Agus bisa menjadi obat warga Jakarta.
Yang rindu sosok dan gaya kepemimpinan SBY.
Tampilan Agus diprediksi dapat meraih suara dari kelompok muda.
Meski sejumlah survei terkait elektabilitas menempatkan Ahok.
Sebagai sosok yang paling layak.
Menjadi Gubernur DKI Jakarta bukan berarti pasangan Agus Silviana.
Yang diusung koalisi Cikeas tak mampu menyusul.
Santun, tegas, rendah hati.
Begitulah Anies Baswedan yang banyak dikenal masyarakat.
Anies juga seorang intelektual dan akademisi yang sangat aktif di bidang pendidikan.
Anies menjadi rektor termuda dan inisiator gerakan Indonesia Mengajar.
Meski begitu, Anies yang terkena reshuffle dan harus lengser dari posisi Mendikbud.
Dinilai sejumlah kalangan bisa menjadi pertimbangan.
Dan menurunkan kepercayaan terhadapnya.
Sementara dua pendatang baru di Bursa Cagup DKI Jakarta 2017.
Memiliki karakter yang hampir sama, Basuki Cahayapurnama justru kebalikannya.
Boleh dibilang, Ahok adalah sosok fenomenal.
Ahok menciptakan gaya kepemimpinan tegas, kasar tanpa kompromi.
Tak sedikit yang mengkritisi Ahok, namun banyak juga yang memuji.
Dengan alasan masyarakat lelah gaya pemimpin basa-basi dan syarat korupsi.
Ahok bisa saja menjadi sosok alternatif yang tidak ditemui pada pemimpin sebelumnya.
Tak sedikit yang memperhitungkan gaya Ahok pas sebagai pemimpin milenial.
Gaya kepemimpinan menjadi salah satu faktor kekuatan basis dukungan dari setiap calon.
Sejatinya, keputusan berada di tangan warga Jakarta.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.